Oke, kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19 dalam segmen Dokter.
Menjawab dan sudah bergabung melalui sambungan Skype sore hari ini bersama dengan Dr. Andreas.
Yang merupakan spesialis kesehatan anak. Selamat sore, Dok. Selamat sore, Mbak Fani. Baik, dokter, apa
Kabar hari ini lagi praktek nggak sih? Sudah selesai praktek. Oke, tapi terima kasih ya telah
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Update untuk menjawab pertanyaan dari warganet terkait.
Dengan kesehatan anak mereka masing-masing, terutama di masa pandemi seperti saat ini. Kita
Langsung saja ke pertanyaan pertama ya dok ya. Dari @ayudiah288 ini yang menanyakan vaksin apa saja Ya,
Dok, yang penting untuk daya tahan tubuh bayi, terutama yang usianya di bawah 9 bulan dalam
Menghadapi pandemi saat ini? Oke. Untuk vaksinasi sebenarnya di bawah 9 bulan ini ada vaksin.
Yang wajib dikerjakan. Jadi seperti DPT.
Untuk mencegah difteri, pertusis, dan juga tetanus, BCG, rotavirus, dan juga PCV. Nah, vaksin apa
Saja yang penting saat ini, terutama kasus pandemi, salah satunya itu adalah pneumokokus atau kita
Sebut PCV. Oke. Jadi ini penting banget, kenapa? Karena untuk mencegah atau mengurangi resiko pneumonia. Nah, kita tahu kan COVID ini
Biasanya komplikasinya ke pneumonia. Nah, ini membantu mengurangi resiko. Salah satunya lagi ada.
Vaksin influenza. Nah, vaksin influenza ini biasanya diberikan di atas usia 6 bulan dan nanti diulang.
Setiap 1 tahun sekali. Oke, itu vaksin dasar saja atau vaksin lanjutannya juga penting, Dok, untuk
Dilaksanakan? Vaksin lanjutannya tetap harus dilaksanakan. Nggak jadi gara-gara pandemi nggak.
Dikerjakan, tetap harus dilakukan walaupun ada penundaan, cuma bisa ditoleransi sekitar 2 sampai 4 minggu. Oke, 2 sampai 4 minggu aja.
Durasinya ya dok, siap, noted dok. Betul sekali. Oke, kita langsung saja ke pertanyaan kedua ya dok ya. Ini @botutihe9.
Yang mau nanya terkait dengan bagaimana caranya menjaga kesehatan balita yang rentan terhadap
Infeksi COVID-19? Ya, hal pertama yang kita lakukan untuk menjaga kesehatan bayi.
Yang pertama adalah nutrisi. Jadi nutrisi yang baik itu sangat membantu meningkatkan kekebalan tubuh.
Untuk anak. Nutrisi yang baik ini mencakup apa sih? Jadi makronutrien dan mikronutrien.
Jadi makronutrien seperti karbohidrat, protein, lemak, mikronutrien itu vitamin dan juga mineral.
Semuanya lewat mana? Makan makanan. Jadi nggak perlu lagi.
Ini ada tambahan-tambahan suplemen dari luar jika kita pastikan si anak bisa makan dengan baik dan
Tercukupi kebutuhan gizinya. Yang kedua, istirahat yang cukup. Jadi pastikan kualitas
Tidur anak itu cukup baik dari masing-masing usia kelompok dari 0 tahun sampai 18 tahun.
Yang ketiga, pastikan anak itu tetap happy di rumah.
Mikronutrien? Mikronutrien itu vitamin. Oke, jadi nggak perlu, tapi nggak perlu ada suplemen ya? Nggak perlu. Kita cukup makan buah, sayur, daging, susu, itu semua terpenuhi mikronutrien.
Vitamin D yang kata orang dari sinar matahari, kalsium, itu semua ada lengkap.
Nggak perlu tambah-tambah.
Kita ke pertanyaan terakhir ya dok ya.
Ini dari @ayu, sorry, dari @indiklarinta.
Ini anak saya bosan karena sekolah aja udah di rumah, home learningnya di rumah.
Mau dibawa keluar juga khawatir karena lagi pandemi.
Cara jitu apa ya agar anak-anak ini aman ketika dibawa keluar rumah?
Ngerjain PR di rumah pasti pusing.
Ini pengalaman pribadi nih.
Iya benar, tapi cara jitu yang paling aman itu jelas tetap stay di rumah.
Karena kita tahu kekebalan tubuh.
Pada anak itu berbeda dengan dewasa.
Jadi lebih rentan terhadap infeksi.
Jadi yang tepat itu sebenarnya di rumah saja.
Kalaupun kepepet harus keluar rumah, protokol kesehatan harus dijalani.
Pertama, jauhi tempat-tempat keramaian.
Jadi kalau mau keluar itu jangan pilih tempat-tempat yang banyak orang.
Kayak mall, itu kalau bisa dihindari dulu.
Terus kalau mau pakai ya pakai.
Itu terus jangan lupa hand sanitizer dan cuci tangan.
Itu penting banget.
Perlu pakai pelindung tangan nggak, Dok?
Karena anak cenderung memegang tangan dan masukin tangan ke mulut itu.
Jadi lebih bagus lagi kalau pakai sarung tangan yang bisa langsung dibuang sekali pakai.
Itu jauh lebih aman.
Jadi kalau misal memang keluar itu
Hanya karena prioritas banget.
Kemudian juga perlindungannya harus maksimal begitu ya dok ya.
Dok, ini pertanyaan terakhir, Dok, dari saya nih.
Kalau misalnya dalam setelah pandemi ini ketika dokter praktek,
Pasien anak yang mengeluhkan gejala-gejala seperti influenza dan juga pernafasan bertambah nggak, dok?
Untuk keluhan influenza sendiri sejujurnya sih berkurang ya.
Apa karena mereka takut?
Atau memang mereka karena.
Memang benar-benar nggak ada.
Tapi sejujurnya untuk yang mengeluhkan untuk batuk atau pilek itu jauh lebih nggak ada.
Dibanding yang sebelum-sebelum pandemi ini.
Ini bisa menjadi riset medis berikutnya ya, Dokter Andreas ya.
Terima kasih atas waktunya Dokter Andrea sore hari ini.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Semoga ini pertanyaan-pertanyaan atau jawaban dari pertanyaan-pertanyaan warganet bisa menjadi insight yang tepat terutama untuk orang tua dalam menghadapi pandemi.
Dan juga bagaimana menjaga kesehatan anak masing-masing.
Selamat sore, dok.
Ya, sama-sama, selamat sore.